Sejumlah calon penumpang kereta api di Stasiun Senen, Jakarta Pusat.
Mulai menggunakan Genos untuk tes COVID-19.
Pemeriksaan awal seseorang terjangkit COVID-19 memakan waktu relatif singkat.
Dalam kondisi antrian normal, hasil sudah bisa dilihat maksimal 15 menit.
Selain itu, biaya pemeriksaan dengan Genos jauh lebih murah.
Daripada metode lain, yakni Rp20.000 untuk satu kali tes.
Artinya memang harus di lokasi yang terbuka.
Maka pengambilan sampel ini dilakukan di area lokasi terbuka.
Dan kemudian juga salah satunya kita tadi mungkin bisa dilihat ya.
Mereka tetap diwajibkan untuk menggunakan masker pada saat pengambilan sampel.
Artinya kalau untuk melakukan proses peniupan di kantong udara.
Itu juga diedukasi oleh petugas yang ada di lapangan.
Jadi mereka cukup untuk membuka bagian masker bagian bawahnya saja.
GeNose bekerja dengan metode mendeteksi metabolit gas.
Ketika seseorang bernafas, bukan keberadaan virus secara langsung.
Sebelum digunakan resmi, Genos telah melewati masa uji coba Rabu dan Kamis kemarin.
Terhadap lebih dari 500 orang.
Cepet sih, karena hemat waktu juga, terus murah juga sih.
Jadi sih percaya aja sih.
Pertama kan ini memang baru ya, terus saya rasa ini lebih.
Kalau misalkan dari dengar cerita-cerita kan kalau antigen kan sakit gitu ya.
Kalau ini kan metode terbaru dan itu tuh nggak menyakitkan gitu.
Tinggal kita buang nafas aja gitu.
Meski demikian, ahli menyarankan.
Genos tidak dijadikan alat diagnosis COVID-19.
Tetapi bisa digunakan untuk screening layaknya rapid test antibody maupun antigen.
Tim Liputan CNN Indonesia.